Bu, ini silakan, Bu.
Kamu baik-baik aja kan?
Enggak, saya nggak apa-apa kok, alhamdulillah. Saya nggak apa-apa.
Dan saya juga nggak ada luka-luka.
Gue harus cabut dari sini.
Bro, ada mobil polisi.
Jangan ada yang bergerak.
Yang nggak pakai masker itu teman kami.
Tolong selain yang disebutkan tadi.
Bangun, bangun, bangun.
Bantu polisi. Bantu, bantu, bantu.
Terima kasih ya, Ren.
Ini semua ulahnya si Iqbal.
Berarti ini semua ada hubungannya dengan omnya Andin.
Om Irfan ada hubungannya sama semua ini.
Aku masih belum tahu.
Ya Allah, tolong lindungi Mas Al.
Semua pelaku sudah kami amankan, Pak.
Sekarang kami lagi nunggu mobil tahanan untuk membawa mereka semua.
dan ini koper bapak
pak ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
Ini koper Bapak.
ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
ini mobil tahanan
pak makasih bu
Pak Al dan Pak Randy, kami mohon besok Bapak datang ke kantor polisi untuk memberikan keterangan soal kasus ini, Pak.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ini sudah menjadi tugas kami, Pak.
Kalau begitu kami pamit dulu, Pak.
Oh ya, buat kalian semua sini.
Kerja kalian bagus semua.
Sekarang boleh cabut kalian.
iya makasih bu

Halo.
saya ambil jempol ada
silaha waktu pak
Istri saya.
terima kasih pak
Din, Kamu baik-baik aja kan? Enggak, saya nggak apa-apa kok, alhamdulillah. Saya nggak apa-apa. Dan.
Saya juga nggak ada luka-luka. Ini tadi alhamdulillah Randy sama Angga datang buat nolong saya. Alhamdulillah, Mas. Kamu di mana?
Sekarang? Ini aku di jalan, aku naik mobilnya enggak. Kamu bilang sama yang temenin kamu itu, kamu cari tempat yang aman.
Ya. Terus kalau kamu udah di sana, kamu share lokasi kamu ke saya, nanti saya ke sana, saya jemput kamu.
Kita pulang bareng-bareng ya. Iya mas, yang penting sekarang aku udah lega. Ternyata kamu baik-baik aja kok.
Mas. Saya udah bilang sama kamu, saya pasti nggak akan apa-apa kok. Saya pasti baik-baik aja.
Kita nggak denger kan? Kita nggak denger. Udah, lu pulang sama siapa? Sama gue aja ya.
Ya nggak usah, gue aja.
Lo lihat muka lo babak belur. Masih aja keras. Yang babak belur muka gua, bukan kaki gua. Udah, nggak apa-apa.
Ayo, udah gua aja. Udah gua aja, nggak usah keras kepala. Ya. Saya duluan ya, Ren. Baik, Pak. Hati-hati, Pak. Makasih banyak udah bantu ya.
Sama-sama. Hati-hati kamu. Ya. Bisa lo, pelan-pelan. Apa boleh minta tolong nggak? Kalau misalkan ada
Tempat yang aman, tolong berhenti di sana ya. Nanti biar suami saya yang jemput saya. Baik, Bu.
Di depan ada restoran. Nanti kita berhenti di sana ya, Bu.
oh ya tuhan
Ma, ini sekarang aku udah di jalan pulang ya.
Aku gak apa-apa kok, aku alhamdulillah selamat.